Tiga kasus pembakaran hutan dan lahan yang diselidiki Polda Sumatera Selatan.
Melibatkan 14 perusahaan dan 19 perseorangan.
Semula hanya 6 perusahaan yang ditingkatkan kasusnya ke tahap penyidikan.
Namun, saat ini bertambah lagi 5 perusahaan.
Lima perusahaan yang menyusul tahap penyidikan adalah PT RHM, MSA, GAL, WAJ, dan PSM.
Sehingga kini ada 11 perusahaan yang masuk tahap penyidikan.
Perusahaan tersebut terdiri dari perusahaan perkebunan sawit dan juga hutan tanaman industri.
Tadi telah dipaparkan oleh Dirkrimsus ya, ada 33 kasus yang ditangani di Polda Sumatera Selatan.
Ada corporate 17 ya, kemudian yang lainnya perorangan ya.
Tentunya itu sudah dalam proses sidik.
Kita akan bekerja sama dengan kejaksaan tentunya untuk mempercepat penanganan kasus ini.
Dan ada backup juga dari penyidik dari Mabes Polri untuk membantu daripada Polda Sumatera Selatan.
Sementara itu, kebakaran hutan dan lahan gambut masih terus terjadi.
Di Kabupaten Ogan Komering.
Kebakaran ini sangat sulit dipadamkan karena luasnya areal yang terbakar dan peralatan yang terbatas.
Dari laporan cuaca Bandara Sultan Mahmud Badaruddin II Palembang, jarak pandang terus membaik.
Pada Kamis pukul 6.30 pagi, jarak pandang menjadi lebih dari 5.000 meter dari 700 meter.
Sementara, titik api dari pantauan satelit Aquaterra Modis berjumlah 20 titik.
Jauh menurun dari hari sebelumnya yang berjumlah 425 titik.